Inilah ke-10 orang anggota DPRD Muara Enim, Sumatera Selatan yang telah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Dalam kasus suap pengadaan barang dan jasa PUPR dan pengesahan APBD Kabupaten Muara Enim tahun 2019.
Dalam konferensi pers di Gedung Merah Putih KPK, Kamis malam.
Anggota DPRD Muara Enim periode 2019-2023 ini diduga menerima suap antara 50 hingga 500 juta rupiah.
Agar tak memberikan gangguan terhadap program pemerintah Kabupaten Muara Enim.
Khususnya yang terkait proses pengadaan barang dan jasa di Dinas PUPR tahun 2019.
Untuk kepentingan penyidikan, KPK menahan ke-10 tersangka selama 20 hari ke depan.
Sebelumnya, KPK telah menetapkan 6 orang tersangka dalam kasus ini.
Orang telah berkekuatan hukum dan satu masih tahap persidangan di PN Tipikor Palembang.
Yang melibatkan para aktor politik termasuk di dalamnya anggota DPR dan DPRD.
Merupakan jenis korupsi yang paling banyak ditangani oleh KPK.
Untuk itu seluruh pihak yang berkepentingan mulai dari partai politik sampai institusi Dewan Perwakilan Rakyat dan DPRD.
Harus bersama-sama memiliki komitmen politik yang bersih dan bebas dari korupsi.
Para anggota DPR telah menerima kepercayaan dari masyarakat.
Sudah sepatutnya kepercayaan ini tidak digunakan untuk mencari keuntungan pribadi maupun kelompoknya.
Sebelumnya pada Kamis pagi sekitar 15 petugas KPK melakukan penggeledahan di kantor DPRD Kabupaten Muara Enim.
Penggeledahan ini merupakan tindak lanjut penetapan 10 anggota dewan sebagai tersangka.
Dalam kasus suap pengadaan barang dan jasa PUPR dan pengesahan APBD Kabupaten Muara Enim tahun

Sebelumnya KPK juga telah menjerat Bupati, Wakil Bupati, Ketua DPRD, dan PLT Dinas PUPR Muara Enim.
Khoirozi selaku kuasa hukum anggota DPRD yang telah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Membenarkan penggeledahan ini dilakukan untuk melengkapi bukti dalam persidangan.
Penggeledahan oleh penyidik KPK di kantor DPRD Muara Enim.
Ruang ketua, ruang bagar, ruang banmus, ruang komisi.
Sebagai kuasa hukum DPRD Muara Enim, pihaknya selanjutnya akan mengikuti proses hukum yang berjalan saat ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.